Inilah rumah di Jalan Lempong Sari Semarang milik MA, tersangka pencabulan beberapa santriwati di Semarang.
Rumah di lereng bukit ini memiliki beberapa ruangan, termasuk ada yang mirip bunker.
Di mana tersangka diduga mencabuli salah satu siswinya.
Tersangka sendiri selama ini dikenal baik oleh masyarakat karena memang kerap mengadakan pengajian di rumah.
Dan selalu hadir di pertemuan dan pengajian warga.
Dulu di tahun 2004 itu Muh Anwar ini masuk, dia ber-KTP Rejosari, Semarang Timur.
Dia masuk hanya sebagai warga biasa, terus beli rumah di sini.
Terus mengadakan pengajian biasa, jadi dikenal sama warga cuman pengajian biasa gitu, bukan pondok.
Itu rutin, Pak, seminggu sekali?
Kalau rutinnya memang sering terjadi.
Sering ada pengajian, cuman ngaji-ngaji biasa gitu loh.
Selain rumah, tersangka juga diduga sempat mencabuli dua siswinya di sebuah hotel di kawasan Banyumanik, Semarang.
Dengan bujuk rayu doktrin agama dan janji akan dimasukkan ke pesantren ternama.
Saat itu aksi bejat tersangka tak langsung dilaporkan ke polisi karena korbannya mengalami trauma.
Polisi pun menggandeng LSM pemerhati perempuan dan anak untuk memulihkan trauma pada korban.
Kementerian PPA. Dibantu pemulihan.
Ya, dibantu melalui psikolog.
Kalau kondisinya masih trauma atau gimana sekarang?
Masih dalam posisi trauma dan masih bersekolah di pondok, masih melanjutkan sekolah.
Tidak ambil.
Dari penyidikan sementara terdapat 3 siswi yang menjadi korban pencabulan tersangka.
Polisi masih melakukan pendalaman bila ada korban lain yang enggan melapor.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang.